Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan Senin pagi menyerahkan tersangka kasus dugaan penganiayaan Nikita Mirzani.
Beserta alat bukti ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Nikita mengaku siap dan akan menjalani proses hukum yang menjeratnya.
Didampingi penyidik Polres Metro Jakarta Selatan, tersangka Nikita Mirzani Senin pagi dibawa ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Penyidik juga membawa sejumlah berkas dan barang bukti yang sudah dinyatakan lengkap.
Hal tersebut dilakukan penyidik sebagai syarat maju dalam persidangan kasus dugaan penganiayaan.
Yang dilakukan oleh Nikita Mirzani terhadap mantan suaminya Dipo Latief pada akhir 2019.
Sebelumnya, tersangka Nikita Mirzani telah ditangkap penyidik Polres Metro Jakarta Selatan pada 31 Januari lalu.
Sementara itu, berkas Nikita telah dinyatakan lengkap atau P21 pada 26 November 2019.
Ini terus sekarang ya tinggal tahap buat pelimpahan aja. Tahap Selama 3 hari mungkin Niki gimana? Nggak ada masalah. Seru di dalam, bisa kenal sama orang-orang banyak, istirahat juga.
Terus bisa ngobrol sama sipir-sipirnya baik-baik, lucu-lucu.